Dengan merogoh kocek sekitar 75.000 untuk tiket hari biasa dan 95.000 di akhir pekan.
Anda akan menemukan beragam satwa dari yang sering Anda lihat sampai yang sudah punah.
Museum ini terbagi jadi 5 area, yakni mamalia, aves, reptil, amfibi, hingga aves.
Satwa yang ada di museum ini tak semuanya satwa hidup.
Tapi ada juga replika yang ukurannya dibuat sesuai dengan ukuran hewan aslinya.
Di setiap replika, ada penjelasan tambahan perihal fakta unik hewan tersebut.
Namun jika Anda butuh informasi yang lebih banyak,
Maka disediakan tambahan fasilitas guide dengan harga 150.000.
Kemarin sempat nonton di TikTok sih, jadi agak lumayan booming dan saya lihat tempatnya estetik.
Makanya saya tertarik gitu, Pak.
Cari keseruan aja sih buat anak-anak, kan anak-anak suka banget lihat binatang.
Naomi mau lihat apa di dalam?
Marketing Public Relation Animalium Badan Riset dan Inovasi Nasional Rika Kristaliani menyebut.
Animalium membuat kandang para satwa hidup menyerupai habitat asli.
Mulai dari suhu hingga elemen alam sekitarnya.
Bagi para pengunjung, Rika menyatakan ada binder berisi panduan dan pertanyaan-pertanyaan perihal hewan.
Yang bisa dijawab jika berkeliling Animalio.
Hal ini dimaksudkan untuk memancing rasa penasaran anak-anak dan tak bosan kala berkeliling museum.
Jadi hewan yang diriset di sini diteliti, lalu juga kita rawat dan kita publish juga untuk menjadi bahan pembelajaran.
Karena setiap orang yang membeli paket edukasi itu akan mendapatkan binder.
Yang di mana di dalam binder itu isinya semuanya soal-soal pertanyaan tentang satwa dan jawabannya itu ada di Animalium.
Per 27 Juni masih ada kandang-kandang kosong di kawasan Animalium.
Rika pun menyebut nantinya akan ada satwa baru yang datang dan rampung Juli mendatang.
Diana Valencia, Indra Hadi, Jawa Barat.